Kita melaksanakan halal bihalal ini.
Semoga kita bisa terus.
Karena persatuan kesatuan inilah.
Negara kita terus akan langgeng.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital pay TV.